Boleh temenan sama Ali sama Rafa. Iya itu. Hah? Kok Pak Rete berani-berani? Ayah. Pak Rete malah ikut-ikutan.
Itu apa, Bu?
Maaf, Pak, saya juga baru tahu ini.
Kalau emang ibu sama keluarga nutup-nutupin.
Sungguh, Bu, saya memang nggak tahu.
Saya belum dapat kabar.
Sekarang saya pakai mau dituntut pula.
Saya sih nggak mau nuntut ibu.
Tapi kalau emang.
Sampai ketahuan ternyata Neng Rini.
Berarti anak ibu teh jahat. Waduh.
Dia teh tega maksudnya sama keluarga.
Iya nggak, Pak Rete?
Ya namanya manusia mah kadang hilap ya.
Kalau terdesak itu juga permainan.
Kami permisi ya, Bu.
Gak ada yang ulang tahun loh.
Kenapa pada ngumpul semua di sini?
Langsung aja Bu Ranti.
Nih, anak saya celaka gara-gara si Rafa.
Semua itu gara-gara Gasing.
Adam itu nolongin Rafa malah celaka.
Untung Adam datang.
Kalau nggak datang si Adam.
Si Rafa yang kena celaka.
Emang yang lagi diincar itu keluarganya Teh Ranti.
Aduh, kok gitu?
Iya, jangan sampai anak-anak kita.
Serem ih, takut ketiban sial.
Iya, serem, Pak.
Mami, aku yang salah.
Udah, tenang saja.
Jangan ribut-ribut, kita berhidup bertetangga.
Mudah-mudahan ada jalan keluarnya.
Yang penting kan sekarang Adam sehat kan?
Pak RT ngerti dong, Pak RT.
Selama papanya ada masuk penjara itu.
Saya cuma punya Adam doang.
Jangan temenan lagi sama Adam ya.
Pokoknya sekali ini aja Adam celaka.
Besok-besok nggak boleh lagi, ngerti?
Ali, Rafa, aku pulang dulu ya.
Makasih Adam udah nolongin Rafa.
Udah, gak usah pamitan.
Bella masih mau tetap main sama Rafa sama Ali.
Pokoknya Bella sahabat mereka.
Makasih ya, Bella.
Kamu tuh emang bener-bener baik banget.
Makasih karena udah mau jadi sahabatnya Ali sama Rafa.
Baru aja mau dikodein, jangan deket-deket.
Emang ada dengar suara ya?
Oh, itu perut saya kerubuk-kerubuk belum kena nasi.
Soalnya tadi kayak ngedengar Pak Rete ngomong.
Baru aja mau kodein gak boleh temenan sama Ali sama Rafa.
Kok Pak Rete berani-berani?
Ih, Pak Rete malah ikut-ikutan.
Mau ke mana kamu malam-malam?
Kamu gak boleh keluar sembarangan.
Sekarang kan ada teror gasing tengkorak.
Rafa gak ke mana-mana kok.
Itu apa yang kamu sembunyiin?
Cuma coklat buat Kak Adam.
Kamu ke rumah Adam?
Kadang kecelakaan gara-gara Rafa.
Tapi nanti kalau Bu Endang tahu.
Nanti Adam bisa dimarahin loh.
Rafa nggak mau sampai Kak Adam dimarahin.
Tapi kalau nggak ada Bu Endang,
Adam pasti nggak dimarahin.
Kali temenin Rafa yuk.
Anterin coklat ini ke depan rumah Adam.
Kali sepi banget.
Udah nggak usah takut. Itu kan Kang Sing Tengkorak. Iya. Iya. Kak, Rafa takut. Rafa, kita harus cari.
Cari tahu siapa yang naruh mami pakai gasing tengkorak.
Patang Kamih malam Jumaik.
Barasiah. Putuih.
Gasiang putuih.
Siang pura-pura pakai saji.
Suaranya dari sana deh.
Tapi Rafa takut, Kak, udah nggak usah.
Kok nggak ada?
Perasaan tadi suaranya dari sini.
Kita harus cari tahu siapa dia.
Terus kenapa dia naruh?
Itu kan Bu Rini.
Itu kan gasing tengkorak.
Berarti ada anak tengkoraknya dong.
Iya, cepet banget ngilangnya kayak kentut.
Nya jiga Pak Rete.
Eh, nah jadi ka urang.
Pak Rete kan sok gitu.
Tuh kan, ngaburusut.
Untung aja Mami sama Pak RT datang.
Iya, untung aja Mami sama Pak Rete buru-buru ke sini.
Kalau enggak, Mami udah gak tahu kalian diapain sama anak tengkorak eta.
Eh, dua ceng ceremen.
Kalian ini kebiasaan ya.
Keluar rumah tanpa izin sama maminya.
Kan kasian nyariin.
Suka hilang-hilangan kayak anak tengkorak ya.
Iya, tapi kan kesel hilang-hilangan kayak anak tengkorak mah.
Nggak pamitan dulu sama Mami.
Bukan salah kali kok, Mi.
Emang salah Rafa.
Aku ajak kali keluar dari rumah.
Yaudah, yaudah, yaudah, yaudah.
Nggak usah main salah-salahan.
Yang penting sekarang Ali sama Rafa kalau mau keluar rumah harus izin dulu sama Mami.
Supaya mami teh gak khawatir.
Apalagi sekarang situasinya teh kan kita lagi diteror.
Dan mami tuh gak tahu siapa yang neror kita.
Kayaknya Ali tahu deh Mi siapa orangnya.
Tadi sebelum anak tengkorak itu muncul, aku sama Rafa lihat Bu Rini.
Tapi pas Bu Rini lihat kita, dia langsung kabur.
Ya udahlah, udahlah, itu mau lupain aja.
Pokoknya kalian berdua jangan sampai kebiasaan ya.
Keluar rumah tanpa pamit sama maminya.
Ntar kayak hantu, kayak anak tengkorak aja kamu main keluar-keluar.